Paralimpiade merupakan pertandingan olahraga untuk atlet penyandang disabilitas.
Adapun perolehan medali kontingen Indonesia di Paralimpiade Tokyo 2020 sudah sesuai target yang diharapkan.
Dan berikut selengkapnya wawancara dengan Menteri Pemuda dan Olahraga Republik Indonesia.
Sebanyak 23 atlet Paralimpiade dari Indonesia bersaing di 7 cabang olahraga Paralimpiade Tokyo 2020.
Yang diselenggarakan sejak tanggal 24 Agustus hingga 5 September 2022.
Hingga 2 September 2021, Indonesia sudah mengantongi 3 medali.
Satu perak dari cabang olahraga angkat beban, dan dua perunggu dari para sprinter dan tenis meja.
Kendari tercatat duduk di klasemen 67 dari 77 negara yang bertanding pada Paralimpiade Tokyo 2020.
Pemerintah cukup puas dengan perolehan medali dari kontingen Indonesia. Apa.
Yang sudah diperoleh oleh kontingen kita, yakni 1 perak dan 2 perunggu. Tentu kalau ditanya apakah sesuai dengan harapan, ini melebihi perolehan Paralimpik 2016 yang lalu. 2016 kita hanya mendapatkan 1 perunggu dari Nengah ya, Nengah ini Nengah yang sekarang mendapatkan perak. Jadi dia ada peningkatan.
Di Rio dia dapat perunggu, sekarang dia dapat perak.
Zainuddin menambahkan prestasi dari para atlet ini patut diapresiasi.
Karena perjuangan untuk melewati kualifikasi di tengah kondisi pandemi.
Sehingga tantangan yang dihadapi tidak mudah dibandingkan dengan periode sebelumnya.
Pemerintah berharap masyarakat turut memberikan dukungan terhadap kontingen Indonesia di Paralimpiade Tokyo 2020.
Hal ini disampaikan karena
Ada penurunan animo dan dukungan masyarakat usai Olimpiade Tokyo 2020.
Ada loh atlet atlet yang juga membanggakan Indonesia.
Yakni mereka atlet-atlet disabilitas atau paralimpik kita.
Nah, ini memang masih harus perlu.
Perlu kita menyampaikan kepada masyarakat.
Mengedukasi bahwa mereka walaupun ada kekurangan.
Tetapi mereka juga bisa berprestasi.
Nah, memang kita rasakan tentu berbeda ya.
Berbeda dengan ketika Olimpiade kemarin.
Tetapi mudah mudahan dengan cara cara penyampaian kepada masyarakat.
Dengan misalnya sekarang dengan CNN ya, kita menyampaikan itu.
Ya, masyarakat makin banyak yang tahu.
Bisa saja karena saya sih menganggap ya.
Karena masyarakat banyak yang tidak tahu.
Ke depan, pemerintah akan menyiapkan sejumlah program.
Untuk menjamin masa depan kesejahteraan serta pensiun para atlet Paralimpiade. Demonstrasi telah berjalan
Salah satunya dengan kerjasama lintas kementerian.
Rencana ini dilakukan untuk mendukung program regenerasi atlet.
Serta pengembangan bakat dan kemampuan bagi para calon atlet penyandang disabilitas di dalam negeri.